Aksi 11-2 yang rencananya dilakukan 11 Februari mendatang.
Dilarang beberapa organisasi Islam di Indonesia.
Ya, PBNU, Muhammadiyah, bahkan hingga Majelis Ulama Indonesia MUI.
Telah mengimbau warga untuk tidak terlibat dalam aksi yang rencananya.
Akan dilakukan di pusat kota Jakarta ini.
Pelarangan demo yang dilakukan Kapolda Metro Jaya pada 11 Februari.
Menurut pengurus besar Nahdlatul Ulama dan PP Muhammadiyah adalah benar.
Berbicara pada awak media pada hari Rabu.
Keduanya mengatakan bahwa 11 Februari adalah waktu tenang.
Di mana DKI Jakarta tengah menghadapi minggu tenang.
Untuk persiapan pilkada daerah DKI Jakarta.
Selain itu, aksi pada 11 Februari dianggap syarat dengan muatan politis.
Untuk itu, dua kepengurusan besar organisasi Islam mengimbau warganya.
Untuk tetap taat aturan dalam melakukan aksi.
Dan tidak meresahkan masyarakat agar tidak menciptakan perpecahan.
Ini kan kondisinya tanggal 11.
Itu minggu tenang pilkada ya. Ya.
Kalau Minggu tenang ya sebaiknya kan tenang.
Kalau soal demo kan hak memang.
Tapi dalam minggu tenang kan sebaiknya memang tenang.
Kita warga NU ya sebaiknya nggak usah demo.
Warga Muhammadiyah hendaknya tidak terlalu larut.
Dalam kegiatan aksi-aksi yang bersifat politis.
Termasuk adalah aksi 11 Februari nanti.
PBNU dan PP Muhammadiyah menegaskan penyampaian aspirasi adalah hak warga negara.
Untuk itu pihak kepolisian diimbau melakukan pendekatan persuasif.
Dan tidak melakukan tindakan represif.
Karena hal tersebut dapat memicu permasalahan baru.
Di sisi lain, kepolisian melalui Kapolri Jenderal Tito Karnavian mengimbau.
Agar peserta aksi 11 Februari mendatang mengalihkan aksinya ke Masjid Istiqlal.
Hal ini mengingat aksi dilakukan tepat pada masa tenang Pilkada DKI Jakarta.
Selain itu, kepolisian juga meminta agar warga.
Dan ormas Islam di daerah, khususnya di Banten.
Untuk tidak datang ke Jakarta dan mengikuti aksi ini.
Hal serupa juga disuarakan Ketua Majelis Ulama Indonesia, Ma'ruf Amin.
Ya, saya kira karena sudah ada larangan dari KPU.
Dari Panwaslu.
Polda Metro Jaya.
Dan Pangdam Lima Jaya.
Dan saya pikir lagi nanti kalau terlalu banyak di Istiqlal.
Kan juga menjadi kesulitan lagi.
Saya pikir cukuplah di Banten saja. Rama Aditya Dharma, CNN Indonesia.